Mengikuti vaksinasi tahap pertama di Kompleks SMA Negeri 1 Makale.
Tanah Toraja, Sulawesi Selatan, Rabu 25 Agustus.
Vaksinasi tahap pertama yang diberikan kepada siswa adalah upaya pemerintah.

Terutama pada siswa sekolah sebelum pembelajaran tatap muka kembali dibuka.
Kepala Bidang Kesehatan Pemkab Tanah Toraja mengatakan,
Pemerintah menyiapkan 80 vial vaksin dan menurunkan 4 tim vaksinator.
Dari para siswa hadir seluruhnya, demikian juga dari motivasi dari orang tua siswa.
Sehingga anak-anak mereka boleh hadir di sekolah untuk melaksanakan vaksinasi.
Saya sebagai siswa SMA Negeri 1 Tana Toraja bangga dan berterima kasih kepada pemerintah.
Khususnya Dinas Pendidikan yang telah memberikan vaksinasi pada hari ini.

Sejumlah warga di Kota Jayapura, Papua ini antusias mengunjungi lokasi vaksinasi.
Tahap pertama dan kedua di salah satu kedai kopi di kawasan Dok 5 Kota Jayapura.
Selain mendapat penyuntikan vaksin, peserta juga mendapat makan siang gratis.
Yang disediakan oleh kedai kopi dan pihak Rumah Sakit Bayangkara Jayapura.
Untuk mengikuti program di Indonesia karena wajib vaksin.
Dan untuk meningkatkan daya bodi kita.
Yang sudah vaksin akan mendapatkan satu nasi kotak.
Dan itu mungkin untuk daya tarik biar orang-orang banyak yang vaksin di sini.
Untuk vaksin sendiri kita sudah siapkan 300 dosis.

Kita ambilkan di Rumah Sakit Bhayangkara.

Rumah Sakit Bhayangkara Polda Papua menyiapkan 300 dosis vaksin.
Namun akibat antusiasme warga yang tinggi, pihak penyelenggara harus menambah stok vaksin.
Tim Liputan CNN Indonesia.